Kalau udah pulang kerja.
Syifa ketemu sama papa ya.
Sepertinya tadi ada yang memanggil aku ya.
Mau perawatan apa, Mas?
Saya mencari yang bernama Bella.
Saya baru saja pecat dia tadi.
Berani-beraninya kamu memecat Bella.
Kamu bisa saya lenyapkan di sini.
Hak saya untuk memecat karyawan yang nggak kompeten di sini.
Apa Anda tahu?
Salon saya rugi banyak.
Saya sangat frustasi.
Saya sedang mencari dia sekarang.
Kamu tahu dia tinggal di mana sekarang?
Sudah lama dia pergi.
Tadi dia pergi ke arah sana.

zostastory satu hari lebih berselamat

saya tidak setuju
cerita aku tiba tiba diterbut dan t enam puluh enam buryamu
Aku kehilangan jejak Bella lagi.
Ke mana aku harus mencari dia?
Hari ini aku seneng banget.
Akhirnya kamu bisa datang sini.
Aku juga seneng banget.
Aku kan udah lama banget gak ngeliat kamu.
Kamu besok datang lagi ya.
Kamu temenin aku.
Aku gak mau kesepian.
Pasti aku bakal.
Sebentar, telepon aku bunyi.
kita kan lagi mau seneng seneng
sebentar aku angkat telepon dulu ya sayang
Ya ampun, nih orang gak bisa lihat orang lain seneng.
Kamu lama banget sih, cepet dong pulang.
Oh ya ampun, Vicky nangis terus.
Ya udah, aku bentar lagi OTW ke rumah ya, Mama.
Sekarang aku udah di jalan dan udah deket rumah juga kok.
Ya, cepet ya.
Ah ya udah Mama Sylvie.
Gavin, aku harus pulang karena Cynthia.
Kamu kan baru datang, masa langsung pergi sih?
Udah, kita kan lagi mau seneng seneng.
Nanti aja pulangnya ya.
Gak bisa, kamu tahu sendiri kan Mama Sylvia.

Kalau gitu sekarang kamu boleh pergi.
Tapi nanti malam aku bakalan datang ke rumah kamu ya.
Aku bakalan datang lewat jendela kamar kamu.
Jangan sampai kamu tutup.
Ya ampun, kamu ada-ada aja sih.
Aku kan tahu.
Kalau kamu itu gak pernah tidur bareng sama suami kamu itu, si Afif.
Jadi kamu tenang aja.
Gak bakalan ketahuan.
Aku bakalan datang ketika mereka udah tidur.
Dan aku bakalan pulang sebelum mereka bangun.

Papa.
ya udah aku pulang dulu
dua ya pak

Itu bukan Papa, itu orang lain.
Semenjak Syifa jauh dari papanya, dia selalu aja panggil papa.
Bahkan ke orang lain pun dia panggil papa.
Sabar ya, Bel. Aku tahu ini nggak mudah buat kamu.
Tenang ya sayang ya, papa itu lagi kerja.
Nanti kalau udah pulang kerja, Syifa ketemu sama papa ya. Oke?
Sepertinya tadi ada yang mau manggil aku ya.
Jelas, Syifa.
Ternyata Bella sama Siva gak ada.
Pasti tadi cuma halusinasiku aja.
Aku berharap aku bisa bertemu mereka lagi.
Gak ada apa-apa kok, Pak. Semua baik-baik aja.
Kamu kayak lagi memikirkan sesuatu.
Tadi waktu di jalan, Habib seperti melihat Bella dan juga Siva.
Tapi semua itu hanya halusinasi.
Belakangan ini Afif sering mendengar suaranya Syifa.
Afif benar-benar gak bisa melupakan mereka, Pak.
Lebih baik sekarang kamu pulang dan istirahat ya.
Gak usah, Pa.
Lagi pula kerjaan banyak kan.
Kerjaan bisa ditunda.
Nanti suruh orang kamu aja yang beresin.
Yang penting itu sekarang kamu istirahat.
Kalau perlu kamu ambil cuti.
Kirain kita pulang bulan madu tinggal di kamar yang lebih besar.
Tapi kenyataannya masih aja tinggal di kamar tamu.
Oke, aku bakal bujuk mama sama papa.
Biar mereka cepat kasih rumah Menteng itu buat kita.
Aku tuh heran sama keluarga kamu ini.
Bella itu kan udah gak tinggal di sini lagi.
Terus kenapa Afif masih tinggal di kamarnya sendiri?
Sementara Cynthia juga di kamarnya sendiri.
Mereka kan suami istri.
Harusnya mereka berdua dong satu kamar.
Gak perlu sendiri-sendiri kayak gitu.
Dan aku lihat selama ini.
Afif itu terkesan berkuasa di rumah ini.
Dan kamu gak ada apa-apanya.
Kamu gak punya hak apa-apa.
Harusnya aku juga punya hak yang sama kayak Afif.

Aku.
Aku
umur namamu masih cukup bulat dengan kero yang lain lagi bitter bitter
Aku

masih gak biasan jumpa bagi orang kecil sakit ngorok
Maafin Papa.